Lomba olahraga cabang dayung Pekan Olahraga Nasional.
Sempat diwarnai protes oleh atlet dari Papua.
Protes dipicu oleh keputusan panitia yang selalu menempatkan tim tuan rumah Jawa Barat.
Pada posisi race nomor 4 yang dinilai menguntungkan karena gelombang airnya yang kecil.
Tim atlet dayung perahu naga jarak 500 meter asal Papua ini.
Protes pada panitia dayung usai mereka dikalahkan tim dayung tuan rumah Jawa Barat.
Perlombaan dayung berlangsung di Situ Cipule, Karawang.
Protes terjadi karena selama pertandingan,
Tim tuan rumah selalu berada pada posisi race nomor 4 yang dinilai sebagai posisi yang nyaman.
Race 4 dinilai race dengan gelombang air yang sedikit.
Apalagi penempatan race dilakukan tanpa ada pengundian dari pihak panitia.
Sumsel, jantung di apa teman kita.
Makanya itu yang kita protes tadi. Keberatan di situ. Berat, mau kasih naik itu berat. Karena faktor gelombang? Iya, tidak, ikut gelombang kita. Ya, makanya berat. Kita naik, Kita kasih naik, tapi sudah terlambat, dong sudah curi duluan.
Perlombaan dayung PON ke-19 ini juga sempat diwarnai sejumlah atlet yang pingsan akibat kelelahan.
Seperti yang dialami tim dayung perahu naga asal Papua.
Seorang atletnya pingsan setelah menyelesaikan finish sehingga harus mendapatkan perawatan tim medis.
Meski ada protes, medali emas pada pertandingan final Perahu Naga di
baik putra maupun putri
Oleh atlet Jawa Barat.
Dian Firmansyah, Karawang.